Irwasum Polri Komjen Agung Maryoto menegaskan dalam rekomendasi Komnas HAM menyimpulkan tidak ditemukan adanya unsur kekerasan dan penganiayaan dalam peristiwa pembunuhan Brigadir Yosua.
Salah satu rekomendasi Komnas HAM juga menyimpulkan adanya obstruction of justice dalam kasus tewasnya Brigadir Yosua.
Rekomendasi dari Komnas HAM menyimpulkan tidak ada tindak pidana kekerasan ataupun penganiayaan. Itu yang kedua.
Yang ketiga, dari rangkaian pembunuhan tersebut adanya kejahatan atau tindak pidana obstruction of justice.
Yang kebetulan oleh penyidik tim sus juga sedang dilakukan langkah-langkah penanganan terhadap.